Di Nengah Beke.
di tengah pekej
di tengah pekej
Panggilannya sekarang Jero Mangku Pusat.
Karena saya sendiri.
Ngayah, Pak, selaku pemangku di Pura Kahyangan Tiga. Oh, jadi panggilannya?
Pusat. Ya. Pak Jero Mangku Pusat. Ya.
Baru.
24 tahun.
74 tahun.

Tempat tinggal saya di Klungkung.
Di Subak Pau, Pak.
Apa yang Pak makan? Wah, ini.
Lantas apa yang Bapak mau tanyakan? Bisa.
berapa yang mau tanya
Pak Mangku.
Berapa yang saya mau? Tidak usah banyak-banyak.
Sama dengan yang tadi.
Satu Pulau Jawa.
Pulau Jawa, betul.
Pulau Kalimantan, betul.
Pulau Lombok, betul.
Suku Aborigin. Suku mana itu Aborigin? Terima kasih Bapak dan Ibu.
Jangan diturunkan dulu karena Presiden.

Seluruh tanah di Kabupaten Badung sudah bersertifikat.
Mencapai sekitar 126 juta bidang.
Tapi syukur. Wira swasta.
Kedua, I Wayan Murdana, Gabung, Wira Swasta.
Sebenarnya kan karena banyaknya itu disuruh.
Menyebutkan pulau sampai sekian ribu itu.
Kita kan minta berapa ya?
Kadang 10, kadang 15 begitu kan.
Oh, sangat bergembira.
Syukur sekali Bapak Presiden.
Sebenarnya baik sekali dengan rakyat kita di bawah.
Nyangka nggak bakal dapat hadiah ini, Pak?